Keterlaluan kamu, Kamila.
Mah, jangan kasar kayak gitu dong, Ma, sama Kamila.
Memang dia pantas Mama tampar.
Karena memang Kamila itu sudah keterlaluan.
Tapi nggak perlu pakai fisik kan, Ma?
Cukup dibilangin aja bisa kan, Ma?
Mama sudah bilangin sama Kamila berkali-kali, jangan ketemu lagi.
Sama Pak. Alena, Alena, tunggu Alena. Kamu jangan pergi, Alena. Tunggu Alena, kamu mau ke mana? Tante lepasin Alena, Tante, Tante lepasin Alena. Alena, kamu nggak boleh begini, Alena. Biar
Tante mohon kamu dengerin Tante. Kamu duduk, Alena. Tante mohon, Alena, kamu dengerin.
Karena semua terjadi saat ini, Alena.
Kamu bisa tenangkan diri kamu.
Dukungan kita semua sangat berarti untuk membuat papi kamu bisa bertahan.
Meskipun kamu marah.
Meskipun kamu kesel.
Jangan kamu luapkan itu sekarang.
Alena nggak maksud marah.
Tante. Jujur.
Alena.
kamu vilainya depan
Untuk menolong Papi.
Seperti sekarang. Alena nggak tega.
lebih baik dari masa sekarang
Alena salah meminta Kamila melakukan apa yang seharusnya dia lakukan sama papi.
Kita semua juga nggak mau papi kamu sakit.
Kita semua juga nggak mau papi kamu seperti ini.
Kita semua mau papi kamu bisa sehat seperti dulu.
Tapi bukan berarti kita harus mengorbankan Kamila, kan?
Alena juga gak mau mengorbankan Kamila, Tante.
Tapi ini yang seharusnya Kamila lakukan saat ini.
Kamila itu kan anak kandungnya papi, Tante.
Anak kandungnya Papi.
Alena, dengar tante ya sayang.
Kamu itu gadis yang cantik, yang kuat, yang tegar.
Selama Tante mengenal kamu, kamu itu gadis yang selalu berpikir positif.
Jadi Tante mohon, berpikirlah positif dalam hal ini.
Karena kalau kita menyelesaikan ini dengan kepala dingin, Tante yakin.
Ada cara lain untuk menyembuhkan papi.
Alena, satu hal yang perlu kamu tahu.
Kamu dan Kamila adalah sosok yang berbeda.
Kalian mempunyai kelebihan dan kekurangan masing-masing.
Jadi Tante mohon, kamu gak usah takut terkalahkan sama Kamila.
Kalian itu nggak mungkin sama.
Dan kamu tetap sosok yang bernilai di mata Tante.
Bahkan di mata Kamila.
Kamu ingat itu, Alena.
Tenang.
Kamu
eh makasihq anda tidak memohon
Tante mohon.
Alena sudah pulang, Bu.
Tapi Alena sudah lebih tenang kok.
Terima kasih, Laras.
Kamu jangan jadi tertekan.
Kondisi Alena sekarang ini memang lagi labil.
Makanya dia jadi posesif.
Dan dia bisa berkata seperti itu.
Jadi ibu mohon.
Kamila mendonorkan ginjal Kamila.
Untuk Pak Haris.
Karena itu sudah kewajiban.
Kamila sebagai anak kandungnya.
Kamila akan mendonorkan ginjal.
Kamila, untuk Papa.
Kamila. Oh.
kamilah untuk papa
Mila.
Tadi perasaan Mama nggak enak sekali.
Jadi mama pulang aja deh.
Kava baik-baik aja kan?
Kava baik-baik aja.
Oh iya, tadi kan Tovan bilang Kamila lagi tidur.
Pasti ada di kamarnya kan?
Ya udah kalau gitu Mama ketemu dia.
Mama.
Mau ketemu sama Mila?
Mama mau minta Kamila untuk pilih dekorasi untuk pernikahannya.
Ma, tunggu, Ma.
Aduh, Taufan, ada apa lagi sih?
Kamila kan lagi tidur, Ma.
Kalau Mama masuk sekarang nanti itu sama aja ganggu Kamila, Ma.
Lebih baik Mama ngomongin nanti aja.
Nanti malam, waktu makan malam, Ma.
Ya enggak lah, pokoknya Mama mau ngomong sekarang.
Taufan, kamu kenapa sih sayang ngelarang-larang Mama ketemu sama Kamila? Ada apa sih?
Udah lah, Mama mau ketemu sama Kamila sekarang. Tapi, Ma.
Kamila kan masih tidur, Ma.
Memangnya kenapa? Kamila marah kalau Mama bangunin.
Ya udah, Mama mau kamar Kamila ya.
Kok Mila nggak ada sih?
Ma, Mama tenang dulu dong, Ma. Tenang dulu.
Gimana Mama mau tenang, Pa?
Mama udah bilang sama Kamila supaya Kamila nggak pergi jaga Kava.
Tapi sekarang dia nggak ada, berarti kan dia pergi. Mira ke mana sih?
Taufan, Taufan, Mila ke mana? Kamu bilang Mila lagi tidur. Sekarang Mila nggak ada.

Taufan.
Mama jujur.
Jawab Mama yang jujur. Kamila ke mana?
Kamu serius, Mila?
Kamu cuma bercanda kan?
Iya, Mila. Kamu jangan berpikir seperti itu karena ucapan Alena.
Enggak kok. Kamila nggak bercanda, Kak. Kamila serius.
Dan Eyang, Kamila melakukan ini semua bukan karena paksaan dan bukan karena kata-kata Alena.
Tapi ini memang kemauan Kamila sendiri. Kamila ikhlas.
Kamila sungguh-sungguh ingin mendonorkan ginjal Kamila untuk Papa.
Kamila akan dites. Kamila akan siap.
Karena Kamila yakin ginjal Kamila pasti sangat cocok untuk Papa.
Tapi tadi kamu dengar sendiri kan kata-kata Pak Haris.
Dia nggak akan mau menerimanya, Mila.
Kak Fadil, Kak Fadil sendiri juga dengarkan kata-kata Alena.
Menurut Kamila, solusi Alena itu memang sangat tepat.
Kita merahasiakan semua ini dari

Jangan sampai tahu.
Jadi yang tahu soal ini cuma Kamila, Kak Fadil, Eyang, dan juga Bularas aja.
Kamu serius mau melakukannya, Kamila?
Mila serius, Eyang. Mila serius, ini semua demi Papa, Eyang.
Kamu memang anak yang baik. Terima kasih, Kamila. Terima kasih.
Mila, kamu saya cari di rumah kamu nggak ada.
Ternyata kamu ada di sini.
Kamu lupa tadi siang saya pesan apa sama kamu?
Ma, jangan marah sama Kamila, Ma. Fadil bisa jelasin semuanya.
Jelasin di rumah. Sekarang kita pulang. Ayo.
Tunggu, Bu Ambar.
Bu Ambar tidak perlu berlaku keras pada Kamila.
Bisa kan bicara baik-baik saja.
Butini itu bukan siapa-siapa saya.
Jadi ibu tidak berhak mengatur hidup saya.
Dan satu hal lagi.
Ibu Tini juga bukan siapa-siapanya Kamila.
Jadi ibu tidak berhak mengurusi urusan kami.
Keterlaluan kamu, Kamila.
Mah, jangan kasar kayak gitu dong, Ma, sama Kamila.
Biarin Fadil. Memang dia pantas Mama tampar.
Karena memang Kamila itu sudah keterlaluan.
Tapi nggak perlu pakai fisik kan, Ma?
Cukup dibilangin aja bisa kan, Ma?
Bilangin apa, Pa? Mama sudah bilangin sama Kamila berkali-kali.
Jangan ketemu lagi sama Pak Haris dan jangan tinggalin Kak.
Tapi apa? Tapi Kamila nggak dengar kan omongan Mama?
Dan dia sengaja melanggarnya.
Dan dia suruh Taufan sekongkol membohongi Mama.
Apa itu nggak keterlaluan, Pak?
Ma, Kamila nggak salah.
Udah, Taufan. Kamu nggak usah bela Kamila. Kamila itu memang salah.
Tolong dong, jangan kebaikan saya kamu salah gunakan, Mila.
Ma, udah dong, Ma.
Lagian mama juga sih yang salah.
Kenapa Mama larang Kamila untuk ketemu sama Pak Haris, Ma?
Haris kan lagi sakit.
Terus kenapa memangnya kalau Pak Haris lagi sakit, Fadil?
Apa Mila datang ke rumah sakit langsung Pak Harisnya jadi sembuh?
Enggak kan? Memangnya ini Mila siapanya Pak Haris sih?
Hubungan keluarga juga nggak ada.
Dan nggak ada kewajiban untuk Kamila mengurus Pak Haris yang lagi sakit.
Dan meninggalkan Kava di rumah.
Kalau tiba-tiba Edo datang.